Ya, beberapa hari menuju pergantian tahun, bagaimana kepadatan keberangkatan dan kedatangan penumpang di bandara?
Kami telah terhubung dengan Clarissa Aradia di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, dan juga ada Igede Nyoman Wiryadinata di Bali.
Saya ke Clarissa terlebih dahulu. Clarissa, selamat pagi.
Saat ini atau tepatnya hari ini ya, bagaimana jumlah rencana keberangkatan juga kedatangan penumpang?
Baik itu domestik ataupun internasional di sana?
Baik Aldi, apabila dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya ada sebanyak 3.000 sampai 4.000 penumpang.
Dengan rute penerbangan internasional yang tiba maupun berangkat dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Namun untuk hari ini kami mendapatkan data terkait dengan keberangkatan rute internasional ini ada sebanyak 1.400.
Sementara itu diprediksi ada sebanyak 2.506 orang penumpang yang hari ini.
Akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta dari rute penerbangan internasional.
Kalau kita mengingat bahwa saat ini sudah ada sebanyak 46 kasus positif COVID-19 dengan varian Omikron.
Maka sejumlah langkah dilakukan, antara lain adalah pemerintah mengimbau untuk bisa melakukan pengetatan.
Di sejumlah tempat ataupun juga pintu masuk ke area Indonesia, salah satunya adalah di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Letkol Agus Listiono selaku dan Satgas Udara.
Dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Bapak tadi sempat menginformasikan bahwa ada perubahan penerapan dari perlakuan ataupun juga aturan.
Terkait dengan seluruh penumpang yang baru saja tiba di Indonesia, tentunya di jalur Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Seperti apa Pak perubahan yang terjadi?
Terima kasih Mbak Ara. Perubahan yang terjadi berdasarkan SE 26 2021 yang tertanggal 25 dengan hasil rapat kemarin di BNPB bahwa flow yang ada di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta mengalami
Perubahan yang dulunya karantina hotel itu menunggu hasil PCR-nya 1 sampai 2 jam di bandara, namun saya berlakukan mulai hari ini pukul 00 tadi tanggal 2.
Desember 2021 bahwa flow yang ada di Bandara Soekarno-Hatta untuk yang karantina hotel.
Dari yang pertama asesmen data KKP, setelah itu melakukan PCR, hasil PCR terus imigrasi.
Ngambil bagasi barang, terus bea cukai, tidak lagi menunggu di Terminal 3 di sini.
Namun hasil PCR.
Ditunggu di kamar hotel masing-masing.
Terlihat di sini sudah sepi, yang ada hanya petugas hotel yang untuk melakukan transfer penumpang dari Bandara Soekarno-Hatta ini menuju ke hotel.
Dan hasilnya total.
Begitu juga yang PMI.
PMI selagi datang langsung verifikasi pengambilan barang, langsung naik bus menuju ke wisma masing-masing.
Baik misalnya Pademangan, Pasar Rebo maupun Nagrak.
Dan hal
Itu sudah adanya sistem online semua, by system semua.
Yang di Wisma menggunakan Jektur, yang hotel menggunakan The Hotnya Hotel dikolaborasi dengan Horenya Angkasa Pura.
Sejauh ini sudah 9 jam diberlakukan aturan tersebut, Bapak melihat seberapa efektif, Pak, untuk bisa menekan
Ataupun juga meminimalkan penyebaran ataupun penularan di area ruang tunggu Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Efektif sekali, Mbak, karena di sini nggak ada penumpukan lagi.
Apabila ada yang hasil PCR itu positif, maka yang bersangkutan sendiri yang ada di kamar itu langsung dievakuasi ke RSDC.
Namun apabila di sini menunggu dan bercampur dengan penumpang yang lain banyak, kemungkinan bisa memaparkan penumpang yang lain, Pak.
Terkait dengan uji.
Ataupun juga pengambilan sampel PCR ini kan salah satunya adalah PCR WGS atau Whole Genome Sequencing ini, Pak.
Apakah ini diberikan kepada seluruh penumpang yang baru saja tiba dari rute internasional atau sifatnya random acak begitu, Pak?
Oh, ini di sini PCR biasa.
Namun apabila nanti terdapat positif baru di PCR yang ada di Litbangkes yang bisa menentukan itu virusnya Omikron atau tidak.
Terima kasih banyak Bapak untuk waktu dan juga informasinya.
Ya Aldi, seperti yang tadi disampaikan oleh dan Satgas Udara Bandara Internasional Soekarno-Hatta bahwa mulai hari ini sudah diberlakukan aturan baru.
Yakni seluruh penumpang yang baru saja tiba dari rute penerbangan internasional di Bandara Internasional Soekarno-Hatta sudah tidak perlu lagi menunggu hasil tes PCR COVID-19 di area ruang tunggu terminal.
Dan hal ini juga diharapkan bisa memecah kepadatan ataupun juga meminimalkan penyebaran kasus Omikron di Indonesia.
Indonesia. Dan selain itu juga kami mendapatkan informasi bahwa sejumlah rute penerbangan ini sudah ditutup.
Tiga negara yang ditambahkan adalah Denmark, Norwegia, dan juga Inggris.
Kendati begitu, apabila ditemukan warga negara asing tapi di luar dari negara tersebut datang ke Indonesia,
Maka mereka akan dihimbau untuk melakukan karantina selama 14 hari ke depan.
Entah di Wisma Atlet ataupun juga di sejumlah hotel yang telah bekerja sama oleh Satgas COVID-19.
Untuk bisa menekan laju penyebaran dari COVID-19 di